Bagi warga Tionghoa, Imlek tidak hanya pergantian tahun.
Atau untuk menyambut musim semi saja.
Imlek juga dijadikan momen untuk meramal peruntungan.
Baik dari segi asmara, keuangan, maupun kesehatan.
Tahun Baru Imlek 2574 Kongzili atau 2023 ini.
Memasuki tahun kelinci, tepatnya kelinci air.
Mereka yang mempercayai astrologi Tiongkok.
Seringkali melihat shio seseorang.
Dan mencocokkannya dengan show di tahun baru.
Dalam China Highlight, kelinci adalah simbol umur panjang.
Kedamaian, dan kemakmuran.
Tahun 2023 ini pun disebut sebut menjadi tahun harapan.
Orang yang lahir pada tahun kelinci.
Diakini memiliki sifat waspada, jenaka.
Berpikiran cepat dan cerdik.
Peruntungan seseorang ketika Imlek juga bisa dilihat melalui feng shui.
Feng Shui adalah seni dan ilmu warisan masyarakat Tionghoa kuno.
Biasanya digunakan dalam menata bangunan.
Benda.
Dan ruang dalam suatu lingkungan.
Tujuannya untuk mencapai keselarasan dan keseimbangan.
Dengan cara yang akan membawa kedamaian dan kemakmuran.
Eksistensinya masih diperhitungkan sejak
kepada kota imlek

Karena ini merupakan tahun baru Imlek.
Dan tentu saja merupakan momen yang sangat penting bagi masyarakat Tionghoa.
Dan untuk tahun ini.
Kita sesuai dengan kalender Tionghoa memasuki tahun kelinci air.
Nah, apa apa saja kira-kira tantangan, peluang.
Dan juga yang kita bisa harapkan dengan di tahun kelinci air ini.
Saya sudah ditemani oleh Master Feng Shui Hong Xiang Yi.
Dan saat ini kita berada di depan Pagoda Kuan Yin di PIK.
Master Chuan Yi.
Gong Xi Fa Cai.
Kalau saya lihat ini juga merupakan momen yang baik bagi kita semua.
Karena setelah beberapa tahun ini kita dalam masa kesulitan.
Ada COVID dan lain sebagainya.
Jadi semoga tahun 2023 ini dengan tahun kelinci air itu lebih cerah lah.
Master Shan Yi.
Kalau sebelum kita memasuki mengenai kelinci air itu sendiri.
Mungkin kita perlu pahami lagi sih sebenarnya Feng Shui itu.
Apa sih Feng Shui itu dan bagaimana cara kita memahaminya?
Dan juga manfaat yang kita bisa dapatkan dari pemahaman Feng Shui ini, Master.
Jadi singkat kata, feng shui itu sebetulnya adalah sebuah ilmu yang didata, dicaca, dan dikumpulkan.
Lintas generasi beribu tahun yang lalu.
Oleh orang-orang bijak dari Tiongkok sana.
Jadi mereka berdasarkan pengamatan terhadap terang dan gelap.
Yang kemudian disimpulkan menjadi yin dan yang.
Yin yang yang.
Yin dan yang.
Kemudian dari situ dipecah menjadi 5 elemen.
Di mana yin yang itu di dalam masing-masing tersimpan elemen api dan air.
Api tentu dia harus ada pendukungnya untuk menghidupkan api.
Maka timbullah elemen kayu.
Air juga memiliki pendukung yang timbul sebagai logam.
Kemudian ada satu elemen yang mewakili bumi yaitu tanah.
Maka lengkaplah lima elemen tersebut.
Oke, jadi ada yin dan yang.
Yin itu lebih ke yang gelap ya.
Gelap, dingin, Yang
Akan.
Elemen pendukung itu tadi kayu, api, air, ada tanah dan ada logam.
Apalagi dalam Feng Shui ini.
Nah, di dalam lima elemen itu kemudian diambil satu sistem keseimbangan.
Lalu diramu menjadi sebuah rumus yang sangat terpakai, sangat baku.
Itu lebih kurang dari Song, Tang Song Zhiji.
Jadi kira-kira sekitar.
Ribu tahun lebih lah yang lalu.
Itu rumusnya itu sudah terbentuk dan sekarang sudah menjadi baku.
Dan itu digunakan untuk mengamati waktu yang kita sebut dengan pacu salah satunya.
Kemudian ada yang digunakan untuk mengamati ruang yang kita sebut dengan feng shui.
Jadi yang kita kenal sebagai feng shui itu sebetulnya ilmu yang mengamati tentang ruang.
Tapi Feng Shui itu kan sendiri ada artinya kalau tidak salah.
Shui itu adalah udara.
So itu udara.
Itu air.
Jadi angin dan air.
Itu sebenarnya adalah simbol daripada gunung dan aliran air itu sendiri.
Karena adanya gunung baru bisa membendung angin.
Baru bisa membuat energi berkumpul di suatu tempat.
Itu baru bisa membuat keadaan menjadi dinamis dan terpakai energi tersebut.
Jadi kalau saya lihat ini sebenarnya kan berdasarkan hukum fisika alam ya.
Ada juga kalau kita pahamkan zodiak misalnya.
Ada yang Taurus, Capricorn, Libra dan lain sebagainya.
Tapi kalau di Chinese zodiac itu berbeda.
Jadi zodiak itu sebenarnya.
Binatang-binatang ini digunakan?
Ya, itu sebenarnya adalah pengamatan terhadap bintang-bintang di langit.
Jadi bintang-bintang di langit itu kemudian di Tiongkok itu dibagi menjadi 28 section.
Jadi disebut 28星宿.
Lalu 28 itu lalu dibagi menjadi 4 kelompok besar.
Maka masing-masing kelompok itu mewakili.
Empat arah. Satu.
Satu kelompok satu arah.
Sehingga empat penjuru itu menjadi diwakili oleh empat kelompok tersebut.
Dari masing-masing kelompok diambil tiga gugus bintang untuk mewakili arah dari masing-masing kelompok.
Ya, misalnya macan, kelinci, naga mewakili timur.
Macan, kelinci, naga mewakili timur. Timur.
Lalu ular, kuda, kambing mewakili selatan.
Babi, tikus, sama kerbau mewakili utara.
Oke, kalau kita kan sekarang masuk kelinci.
Jadi kalau begitu kita mewakili timur ya sekarang.
Mewakili Timur.
Nah, ini berkaitan dengan posisi apa bintang itu ya?
Jadi kalau kita lihat bumi kita sekarang lebih ke posisi timur begitu.
Jadi dengan berputarnya bintang tersebut.
Maka ada aliran energi yang bekerja terhadap muka bumi ini.
Maka dipahami bahwa kita sekarang sudah masuk ke tahun kedua daripada energi kayu.
Sedangkan sebelumnya itu adalah energi air dan energi logam.
Nah, air dan logam itu energi negatif.
Oleh sebab itu, timbullah COVID, timbullah kekacauan dunia dan lain-lain.
Yang kemudian memasuki tahun pertama kayu, yaitu tahun 2022 tahun macan.
Yang baru saja berlalu.
Nah, itu keadaan menjadi mulai mencerah, mulai membaik.
Itu jadi air dengan kayu ini apa korelasinya?
Nah, air itu hanya untuk membedakan tahun kelinci yang satu dengan tahun kelinci yang lain.
Karena setiap 12 tahun akan memiliki satu siklus.
Jadi 12 tahun kemudian akan ketimpa lagi kelinci.
Kelinci pada tahun tersebut, kelincinya udah bukan air lagi.
Oke, karena berubah bisa.
Kelinci logam atau kelinci kayu dan lain sebagainya.
Master Shang Yi, ini dari segi penggunaannya, praktisnya buat kita manusia.
Karena ini kan saya lihat ini sangat terkait dengan alam semesta dan juga energi yang ada di sekitar kita.
Selama ini Feng Shui ini biasanya untuk apa digunakan?
Dan manfaat yang paling terasa dan bisa sudah diukur itu untuk apa-apa saja, Master?
Ya, tentu saja untuk kebaikan kehidupan manusia.
Jadi manusia manusia itu selalu ingin mencari satu upaya bagaimana memperbaiki kualitas hidupnya.
Kalau di ilmu pengetahuan sehari-hari kan kita tahu bagaimana mengembangkan arsitekturnya.
Bagaimana menata ruangan dengan interiornya dan lain-lain supaya membuat ruang kita menjadi nyaman.
Nah, ini dari segi yang lain, dari segi keberadaan energi.
Kita menggunakan ilmu feng shui untuk melengkapi yang sekarang ini tidak tercakup.
Jadi kalau dilengkapi dengan feng shui, maka penataan ruangan itu diharapkan menjadi sangat baik.
Dan melalui pengamatan tersebut, memang kita bisa memperkirakan dan mengatur supaya energi yang baik itu bisa terpakai.
Oleh aktivitas manusia yang ada di dalam ruang tersebut.
Jadi selama ini lebih banyak dipakai untuk menata ruangan, Master.
Atau dengan yang lain-lain juga?
Tapi kan kalau saya lihat kan pasti kan banyak yang datang ke Master Xiang Yi ya untuk berkonsultasi.
Biasanya untuk keperluan apa?
Karena saya dengarkan ini ada juga kaitannya dengan keberuntungan seseorang.
Karena kan setiap manusia kan juga lahir ada tanggalnya, ada bulannya, dan juga ada tahunnya.
Yang pasti berkaitan dengan energi dan.
Alam yang pada saat itu ada lah dalam dirinya. Nah,
Bagaimana ini penggunaannya secara keseluruhan?
Saya ini bisa dikatakan konsultan kehidupan lah.
Kehidupan secara keseluruhan. Jadi bukan hanya penataan saja kan.
Jadi begini, feng shui itu sebetulnya itu bisa dibedakan menjadi ruang dan waktu. Ruang.
Jadi kalau ruang itu seperti yang barusan kita ngomong untuk menata ruangan.
Yang dari segi waktu itu kita cari informasi dari waktu kelahiran seseorang.
Berupa tahun lahir, bulan, tanggal, dan jam lahir seseorang.
Yang kita ramu menjadi sebuah rumus terdiri dari 8 huruf yang kita sebut dengan aksara atau pace.
Melalui itu kita bisa mengamati, kita bisa memperkirakan tahun berapa seseorang sedang bagus.
Tahun beberapa seseorang mengalami kesialan.
Oke, itu dan berdasarkan apa?
Kalau bagus dan tidak bagus itu kan subjektif ya.
Mungkin bagus buat saya, tidak bagus buat orang lain gitu.
Jadi itu sebenarnya adalah dari 8 huruf tersebut.
Di dalamnya itu terdapat 5 elemen terhadap 10 namanya season.
Kalau Shen itu dewa. Sebenarnya ada sebuah kode lah, 10 karakter gitu ya.
Jadi dari situ itu melalui sebuah pencacahan yang ruwet.
Kita bisa menyimpulkan huruf ini mewakili apa, pengaruhnya seperti apa.
Jadi misalnya bagus tidak itu memang relatif.
Tetapi kita bisa tahu bahwa misalnya.
Oh, orang ini pada tahun tersebut dia harus hati-hati, mungkin bisa sakit.
Atau mungkin bisa mengalami kecelakaan.
Jadi kita bukan mengambil dari bagus atau tidaknya.
Tapi pada masalah apa yang kira-kira.
Akan menimpa orang tersebut.
Saya selalu mengatakan ciong itu hanya sebuah permainan.
Yang timbul setiap pergantian tahun.
Karena setiap pergantian tahun orang tentu ingin tahu tahun ini saya bagaimana.
Sedangkan perhitungan untuk mengetahui keberuntungan seseorang itu ruwet sekali.
Tidak semua orang bisa memenuhi, tidak semua orang itu menguasainya dengan baik.
Sehingga untuk memenuhi keinginan pasar yang ramai ini.
Timbullah pemain-pemainnya yang menggunakan shio gitu.
Nah, kembali ke binatang ini.
Karena kan ada binatang juga kan punya sifat yang berbeda-beda.
Nah, bagaimana menentukan ya dari tahun ke tahun itu?
Sifat sifatnya itu berdasarkan.
Apa, Master?
Saya selalu bingung ya.
Ini kan kita baru saja melewati tahun macan.
Nah, macan kan sifatnya ada berkuasa, galak, agresif. Nah,
Kalau kita sekarang masuk tahun kelinci, nah kelinci.
Lembut, lucu, nggak sama sekali pendiam.
Baik-baik aja gitu ya. Tapi.
Sebelum kita masuk ke karakter untuk tahun ini.
Bagaimana membedakan dan menentukan bahwa ini.
Di mana pun saya berada, saya selalu mengatakan.
Jangan percaya pada shio.
Jangan percaya pada shionya.
Kita sering orang dengar orang ya.
Oh, ini anak ini dia itu iseng banget.
Kalau macan katanya suka ini ya.
Oh, itu kalau dahulu itu macan.
Kalau cewek ditakuti.
Wah, janganlah kalau punya anak perempuan shionya naga.
Sebenarnya tidak ada kaitan sama sekali.
Orang Tiongkok itu.
Itu mengambil 12 shio itu.
Itu sebagai sebuah siklus.
Yang bila mana dipadukan dengan lima elemen.
Nah, kemudian dibuang.
Atau disatukan positif negatifnya.
Maka dia akan mendapatkan 60 tahun.
Jadi 60 tahun itu satu siklus.
Jadi shio itu hanya untuk mendapatkan siklus saja.
Di dalam shio itu ada 60 siklus.
Bulan ada 60 siklus.
Hari juga ada 63 jam juga demikian.
Jadi lebih untuk membedakan siklus-siklusnya.
Hanya untuk itu saja.
Tapi karakter dari masing masing binatang ini tentu ada.
Atau nggak ada sama sekali?
Tapi sesungguhnya tidak ada kaitannya.
Tapi karena di dekat-dekatin lama-lama.
Orang mengira ah ini benar.
Sama seperti kalau kita bicara zodiak kan.
Oh, kalau misalnya saya Sagittarius.
Wah, kalau Sagittarius itu sifatnya A, B, C, D.
Sementara kalau Leo EFG.
Jadi ada ini lebih ke karena apa?
Subjektivitas kita aja sebagai.
Manusia. Dan untuk memenuhi keinginan tahu orang saja.
Jadi itu sebetulnya bukan sesuatu yang benar.
Lebih ke bunga kehidupan saja.
Saya selalu mengatakan.
Ciong itu hanya sebuah permainan yang timbul setiap pergantian tahun.
Karena setiap pergantian tahun.
Orang tentu ingin tahu tahun ini saya bagaimana.
Sedangkan perhitungan untuk mengetahui keberuntungan seseorang itu ruwet sekali.
Tidak semua orang bisa memenuhi.
Tidak semua orang itu menguasainya dengan baik.
Sehingga untuk memenuhi keinginan pasar yang ramai ini.
Timbullah pemain-pemainnya yang menggunakan shio gitu.
Lama kelamaan menjadi sebuah tradisi gitu ya.
Oke, kita juga mau menanyakan itu karena penting.
Justru ini yang membuat orang itu tertarik.
Tapi cara menghitungnya supaya derajat keakurasiannya juga lebih besar.
Karena ilmu ini kalau berdasarkan ilmu alam, ilmu fisika.
Kan pasti ada kebenarannya.
Dan tiap-tiap orang berbeda.
Keakurasiannya pasti ada kan kalau kita mengikutinya dengan baik.
Kalau setiap orang diambil tanggal lahirnya.
Dengan pati, dengan benar.
Akurasinya sangat tinggi.
Dalam berbagai forum terbuka.
Saya kadang-kadang memberikan kesempatan untuk floor.
Saya biasanya bisa menunjukkan sifat dari pekerjaannya.
Bahkan kemarin di Kerawang.
Saya menunjukkan bahwa Anda ini harusnya adalah orang yang bekerja di dalam ruang.
Dan ditemani oleh mesin-mesin.
Mungkin berada di dalam Okjep.
Baru saya tanya, sebenarnya apa pekerjaan Anda?
Jadi memang punya satu bayangan yang jelas.
Dan jadi kalau memang cocok.
Itu pasti energinya juga pas.
Dan orangnya kan.
Setiap orang secara tanpa sadar.
Dia akan menuju ke situ.
Apabila ada orang yang dengan sengaja melawan apa yang harus dia jalankan.
Apa yang terjadi?
Maka perjalanannya itu pasti akan terlambat.
Jadi lebih ke mencari energi yang memang cocok dengan energi kita.
Ini ada alat yang mungkin bisa diceritakan, Master, karena.
Ini saya lihat itu cukup rumit ya.
Artinya memiliki apa.
Apa pun ada di dalamnya.
Piringan serbaguna lah, lebih kurang begitu.
Jadi Lopan ini.
Ini sebetulnya intinya adalah sebuah kompas.
Jadi dia tidak.
Bukan ada dewa yang seperti di film-film.
Katanya ini alat penangkap setan.
Ini hanya sebuah alat bantu.
Ini kompas biasa.
Kemudian dilengkapi dengan apa yang disebut.
Hexagram atau pakua.
Kemudian dilengkapi dengan kode-kode.
Di antaranya ada sio. Nah, ini hai ini ada babi.
Ada babi, ada anjing, ada ayam, dan seterusnya.
Nah, dengan kode-kode ini dan berlapis-lapis.
Ini masing-masing lapis ini ada gunanya.
Menunjukkan hal tertentu.
Bahkan dulu untuk ke lautan.
Menggunakan kompas ini untuk melaut.
Untuk menentukan kapan baiknya melaut itu. Betul.
Dan kita gunakan ini untuk menunjukkan arah sebuah sistem.
Jadi kalau ketika kita mendarat di
Atau sampai pada suatu rumah.
Maka kita cari pintu utamanya.
Kita ukur pakai lopan ini.
Nah, kita geser.
Sampai dia punya jarum ini menimpa.
Kemudian dia punya keseimbangan sistemnya.
Itu tercapai sistem baru kita lihat.
Nah, ini arahnya ke mana?
Oke, ini jadi biasanya kalau Master Xiang Yi menggunakan ini.
Untuk kliennya biasanya.
Feng shui-nya di rumahnya atau kantornya.
Letak pintunya dan lain sebagainya.
Kita kembali sekarang ke tahun kelinci air.
Yang membedakannya dengan tahun lalu.
Itu macan air kalau tidak salah ya.
Apa kira-kira dari secara keseluruhan?
Karakter dari tahun 2023.
Sebenarnya kalau kita cerita tentang karakter.
Berarti dia akan terpaku kepada shionya.
Dan itu sedikit omongannya.
Lebih melebar ke mana-mana nanti.
Tapi sebetulnya untuk prediksi tahun.
Di Tiongkok itu memang ada satu cara tersendiri.
Yaitu pilar antara kelinci dan airnya.
Dia kemudian dipecahkan menjadi elemen air.
Sama elemen yang terbawa dalam kelinci.
Kemudian diterjemahkan menjadi yang disebut pakua.
Tahun ini di heksagramnya.
Itu disebut Lei Ze Gui Mei.
Lei itu adalah guntur.
Coyo itu adalah air atau danau.
Jadi ada suatu gambaran pada tahun 2023 ini.
Terjadi sebuah guntur yang berseliwenan di atas permukaan air.
Suatu pemandangan yang kalau kita bayangkan.
Bahwa waduh, ini akan ada badai yang menimpa.
Ya, nampaknya itu sepertinya cukup mengerikan.
Langitnya mulai gelap dan lain-lain.
Tapi memang sering sekarang ini cuaca ekstrim ini kita sudah rasakan.
Secara kebetulan juga tergambar pada awal tahun biasanya.
Jadi itu adalah Lui Zhe Gui Mei.
Jadi cekung itu adalah sebuah sinyal.
Di mana gambaran Kuime itu.
Kui adalah kembali.
Me adalah meme.
Adalah wanita muda.
Wanita muda yang kembali.
Nah, ini menggambarkan.
Situasi dunia itu akan nampak sesuatu hal bahwa.
Ada negara-negara kecil yang kemudian salah mengikuti kemauan negara besar.
Kemudian sekarang tahun ini mulai sadar.
Kemudian mulai kembali lagi kepada dirinya sendiri.
Jadi sesuatu yang positif.
Sesuatu yang positif.
Karena hanya ini baru bisa menunjukkan dunia depan yang lebih cerah, lebih baik.
Dan tahun ini memang suatu tahun yang sedang.
Ya, mereka sedang kembali ya, sedang.
Sedang apa namanya mengkonsolidasi, sedang memperbaiki ya.
Jadi tahun ini saat masih dalam tahun perbaikan.
Tapi istilahnya lebih positif dari dibanding tahun-tahun sebelumnya, bisa dikatakan begitu, Master?
Kalau dipandang ke depan adalah positif.
Tapi dalam jangka pendek, segala sesuatu kita tetap harus dalam kehati-hatian.
Jadi tahun ini walaupun masih di dalam sesuatu yang belum pasti.
Tetapi ke depan udah pasti bagus.
Kalau untuk Indonesia itu sendiri.
Ya, kita mengharapkan tahun ini juga dari segi ekonomi pertumbuhan kita lebih baik.
Cuman kita kan masuk ke tahun politik sehingga harus ada was-was.
Bisa dilihat dari segi tantangan maupun peluang, baik dari segi ini secara makro ya.
Perekonomian kita bagaimana, hubungan sosial kita seperti apa, Master?
Nah, kembali kepada tentang yin dan yang tersebut ya.
Bahwa belahan timur daripada bumi itu termasuk kelompok yang
Sedangkan belahan barat itu kelompok Yin.
Sekarang ini pada masa yin sudah mencapai titik terendah dan mulai naik kembali kepada titik yang.
Kita sedang berada di belahan timur, apalagi di belahan selatannya.
Nah, kita berada pada posisi yang positif.
Karena itu, bagaimanapun dunia tidak baik-baik saja, Indonesia tetap baik.
Oh begitu ya. Jadi kita harus mensyukuri kita berada dalam posisi matahari terbit.
Betul, dan ya mudah-mudahan kita cenderung dilindungi oleh yang di atas.
Mendapatkan pimpinan yang
Jadi walaupun kita masuk tahun politik.
Suhu politik ini tidak akan menjadi sesuatu yang mengganggu atau negatif kita harapkan.
Tentu saja gonjangan ini tetap ada, tetapi saya yakin perkembangannya tetap positif.
Ya, jadi tahun positif lah.
Dan ini sifat kelinci ini, kita kembali lagi ke show.
Karena inilah yang paling mudah bagi kita untuk melihat ya karakter dari.
Dan untuk perorangan.
Nah, perorangan nih.
Memakai sebuah metode.
Di mana saya mengambil tahun pergantian, hari pergantian tahun.
Saya terjemahkan menjadi sebuah cakram yang berisi 12 shio.
Di cakram itu terlihat bahwa secara general ini nggak bisa dijadikan patokan.
Tetapi untuk happy happy boleh.
Bahwa pada tahun 2023 cenderung lebih diuntungkan adalah shio kambing.
Diuntungkan kan? Oke, yang punya.
Show kambing bisa berbesar hati ya. Ya.
Kalau kelinci sendiri bagaimana?
Kelinci adalah penguasa karena itu dia bisa menentukan baik buruknya.
Jadi Tapi temennya tahun ini kambing, babi, kemudian anjing.
Ada tikus.
Ada tikus. Ya.
Jadi kerbau lumayan. Apa?
Yang bisa diharapkan oleh teman-teman si kelinci ini untuk?
Saya tetap pesan bahwa kalau ternyata shio Anda sedang baik,
Boleh disimpan dalam hati karena akan membawa kebahagiaan.
Tetapi kalau yang jelek, jangan diingat, lupakan saja.
Memang itu nggak benar.
Jadi ini berlaku untuk seluruh tahun 2023 dalam show ini.
Atau ada bulan-bulan tertentu ya keberuntungan?
Jangan terlalu rinci karena ini nggak benar.
Hanya main-main.
Hanya main-main saja.
Itu yang bagus.
Tapi harus show yang perlu lebih memperhatikan.
Nah, kalau kita mau benar, harus mencari yang betul-betul menguasainya.
Yaitu kita menggunakan tanggal lahir kita yang lengkap plus jam lahir kita.
Itu baru bisa menunjukkan suatu perbedaan yang jelas.
Saya beberapa hari yang lalu, saya baru mendapatkan satu kembar.
Sekarang udah 10 tahun.
Kembar itu saya belum pernah ketemu.
Melalui orang tua saya dikasih tanggal lahirnya, dikasih tahu kembar.
Saya bisa mengatakan bahwa yang kecil ini lahir dalam kondisi jantung yang tidak tertutup sempurna.
Dan itu betul.
Dan yang kecil sekarang ini agak terlambat.
Jadi kecerdasannya sedikit ketinggalan.
Nah, jadi itu bisa dibedakan.
Sekalipun dia kembar.
Jadi kalau tanggal Dengan melihat ini ya, tanggal lahir dan lain dan menggunakan ini lopan ini atau.
Ini salah satu alat bantu aja.
Ada masalah kesehatan kita, ada masalah keuangan, finansial, pekerjaan, bisnis dan lain sebagainya.
Ada masalah relationship ya, hubungan dan lain sebagainya.
Kira-kira yang porsi yang harus lebih diperhatikan untuk tahun.
Dunia ini, terutama zaman yang berkembang cepat ini yang sangat berpengaruh itu adalah keberuntungan, dalam hal ini pendapatan.
Jadi kalau ada alokasi yang memiliki langkah lebar, itu yang harus sangat hati-hati.
Ya tentu saja tidak dianjurkan orang.
Ya, Itu gak benar. Itu gak benar.
Tapi yang kita ingatkan adalah apabila ingin melakukan suatu langkah besar dalam hal mengeruk keuntungan, harus lebih berhati-hati.
Itu pasti benar.
Karena apa? Karena kalau uang itu salah penggunaannya, itu bisa membuat semuanya jadi hancur.
Kalau benar penggunaannya.
Semuanya menjadi terangkat.
Tapi untuk tahun ini kan karena di tahun lalu kan juga banyak tantangan ya.
Misalnya banyak yang diwaspadai dan memang kita lihat dunia juga banyak masalahnya.
Ada perang di Ukraine, ada krisis ekonomi, resesi dan lain sebagainya.
Dan tahun ini juga prediksinya kita masih berkutat di seputar krisis.
Tapi secara keseluruhan apa pun show-nya.
Apakah lebih baik tahun ini, Master?
Lebih baik ya.
Kalau misalnya ditanyakan perang, perang belum bisa berakhir.
Sampai pada kehendak penguasa yang mengendalikannya untuk berakhir.
Jadi tahun ini perdamaian tidak akan kelihatan di dalam.
Bahkan kita harus waspadai kalau ada perbedaan, ada bentrokan yang baru.
Tapi mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Dan secara kehidupan kita sudah berada di, kita sudah tiarap cukup lama lah, beberapa tahun. Iya.
Sudah waktunya kita Sudah waktunya kita untuk bangkit. Sudah lockdown.
Social distancing jadi.
Benar, jadi ya bangkit pelan-pelan.
Jadi tahun ini walaupun masih di dalam sesuatu yang belum pasti.
Tetapi ke depan udah pasti bagus.
Jadi ke depan pasti baik.
Suara pasti bagus.
Bisa optimis lah untuk tahun.
Nah, bagi yang mungkin merasa wah ini sepertinya menantang tahun ini.
Jangan sampai kita kebocoran dari segi finansial.
Apakah ada cara cara untuk memitigasi?
Karena kan istilahnya kalau kita sudah tahu ada tantangan.
Ada langkah-langkah yang kita bisa lakukan.
Kita sedia payung sebelum hujan.
Nah, itu bisa dilakukan untuk mengurangi resiko itu, Master?
Ya, cara itu banyak sekali ya.
Kita kalau ngomongin cara itu nggak ada habisnya.
Ada cara dari segi manajemen, ada dari teknik ini, teknik itu.
Tapi yang penting adalah kembali pada diri kita sendiri.
Penguasaan terhadap diri kita sendiri itu yang paling penting.
Jadi kemauan kita, kita harus kuasai.
Kita harus bisa memilah ada apa yang lebih penting dan apa yang nomor dua.
Lakukan yang lebih penting dan bila harus melakukan dengan langkah besar.
Dengan terpaksa, maka ya lakukanlah.
Tetapi bila mana tidak perlu, diredam dulu.
Dari waktu itu banyak sekali yang tanya kapan Indonesia baik.
Saya selalu mengatakan setelah 2024 Indonesia akan.
Ya, dan sekarang sudah terlihat cerah sekali.
Terlihat cerah sekali.
Mudah-mudahan tidak meleset daripada apa yang dilihat dari gambaran tanggal lahirnya.
Satu tahun ke depan kan masih banyak bulan-bulannya.
Apakah ada bulan-bulan tertentu di mana tantangan atau
Energi yang lebih negatif ini lebih terasa, Master?
Saya selalu lebih cenderung untuk melihat secara perorangan.
Jadi kalau ada orang A, B, C, D datang kepada saya.
Saya bisa menunjukkan bulan yang harus diwaspadainya.
Bagi mereka secara berbeda-beda.
Jadi artinya di dalam situasi paling buruk pun.
Di bulan mana pun ada orang yang beruntung.
Ada orang juga yang
Tergantung tanggal lahir.
Betul, tergantung tanggal lahirnya.
Jadi kita tidak boleh generalisasi.
Jadi ini sangat sangat relatif ya terhadap.
Sangat tertuju kepada pribadi.
Kalau Indonesia kan lahir kan kita 17 Agustus tahun 45.
Taruhlah mungkin pagi hari gitu.
Kira-kira secara outlook itu bisa. Nah.
Yang baik.
Buat Indonesia.
Tanggal lahir Indonesia, saya pernah merumuskannya.
Dia itu hasilnya adalah sebuah rumusan yang cukup baik.
Dan di situ bisa melihat bahwa harga diri orang Indonesia rata-rata sangat tinggi.
Itu karakternya ya, pride-nya.
Mungkin bagi kita kita secara pribadi, kita perlu adjusting juga.
Karena terlalu pede itu juga sesuatu yang.

Untuk yang standar aja.
Jadi kemudian Indonesia.
Dari saya 2003 mulai pertama kali masuk TV.
Dari waktu itu banyak sekali yang tanya kapan Indonesia baik.
Saya selalu mengatakan setelah 2024 Indonesia akan
Dan sekarang sudah terlihat cerah sekali.
Terlihat cerah sekali.
Mudah-mudahan tidak meleset daripada apa yang dilihat dari gambaran tanggal lahirnya.
Kalau persisnya misalnya Indonesia kan cita-citanya, mimpinya untuk memiliki istilahnya tahun emasnya.
Tahun emas itu di mana kita juga dari segi demografi masyarakatnya semuanya rata-rata produktif.
Kemudian dari segi ekonomi.
Bagian yang masuk yang 10 besar.
Nah, kita juga punya target-target untuk dari target bukan saja target ekonomi tapi pengurangan emisi dan lain.
Peaknya, puncaknya kira-kira Indonesia itu sebelum.
Ini pertanyaan yang luar biasa. Sebelum berkurang nah ini.
Karena kita punya banyak sekali mimpi dan target Indonesia harus begini tahun 2045 harus pada usia kita 100 tahun harus achieve-nya ini.
Jadi begini, saya kasih satu gambaran bahwa di dunia ini ada yang disebut satu Diyun.
Tiwin itu artinya adalah sebuah keberuntungan per wilayah di muka bumi ini.
Bahwa pihak Barat itu diperuntukkan pada periode ke-6 ke-7.
kira kira dari seribu sembilan ratus enam puluh empat sampai dua ribu
2003. Sedangkan Tiongkok itu mulai bagus dari 2003 sampai seterusnya.
Kemudian Indonesia sendiri termasuk negara-negara di wilayah selatan, mungkin termasuk yang Timur Tengah, itu mulai berkembang baik itu di periode 9.
Virus Milan itu mulai startnya di
2024 dan kita Jadi 2024 itu akan mulai start.
Kemudian bagaimana perkembangan sampai menjadi puncak.
Barangkali membutuhkan waktu 30 atau 40 tahun ke depan.
Jadi kalau kita punya target 2045 masuk ke usia 100 tahun ya, satu abad ya.
Dan ini bisa lah kita.
Boleh harapkan lah.
Tahun 2024 kan juga tahun dengan pemerintahan baru.
Ini kalau ini mungkin kita iseng iseng aja ya, Master ya.
Kalau kan harus mencari pemimpinnya yang juga dari segi energinya itu pas ya.
Supaya enggak ini, supaya kita bisa mendapatkan berkahnya.
Kira kira kalau dari segi tanggal keberuntungan dan ini.
Nah, itu barangkali kita bisa memakai satu momen tersendiri untuk membahas keberuntungan masing-masing.
Tetapi yang paling jelas adalah bahwa kalau gambaran dasarnya menuju ke situ, menurut saya perkembangannya akan positif.
Akan mendapatkan pemimpin yang baik.
Jadi otomatis kita juga akan mencari ya mudah-mudahan ada kandidatnya yang sesuai untuk.
Master Shiani, ini kan profesinya sudah cukup lama ya.
Sudah berapa tahun sekarang?
Saya sebenarnya belajar dari kecil.
Harus ada bakat talenta yang dimiliki atau murni harus belajar?
Talenta itu sebenarnya umum lah.
Itu seperti orang yang punya bakat musik.
Orang punya bakat musik, dia kalau belajar musik cepat.
Tapi kalau nggak belajar tetap nggak bisa.
Cuma dia cepat kalau mau belajar.
Jadi di soal talenta ya seperti itu.
Dan saya berasal dari keluarga yang memang mempelajari ilmu ini.
Saya diajari dari kecil, dari umur 9 tahun.
Kemudian dalam perjalanan ya saya tidak memperhatikan.
Sampai pada suatu titik.
Di mana saya juga pernah memiliki cita-cita untuk jadi pengusaha besar.
Tapi nggak tercapai sampai terpuruk.
Dalam keterpurukan pada waktu itu.
Kebetulan ketemu Pak Harmoko yang sedang mendirikan koran Mandarin.
Kemudian diminta Pak Harmoko bantu di koran.
Itu Zaman Orde Baru.
Saya isi deh di koranmu tiap hari deh.
Oh, dikasih satu rubrik.
Saya itu tiap hari.
eh orang jadi tahu
Orang jadi tahu.
Jadi akhirnya tahun 2000.
Saya sudah bisa totally menggunakan jasa dalam konsentrasi ini.
Dan mengubah peruntungan diri juga.
Pribadi, betul. 2003.
Saya melihat masuk TV.
Dan menulis di koran sampai sekarang ini.
Iya, dan sekarang ini rata-rata kalau orang ke master itu.
Apa yang mereka biasanya gunakan ilmu Feng Shui ini?
Misalnya membuat usaha baru.
Mencari lokasi baru untuk pabrik misalnya.
Atau misalnya ada kelahiran baru yang direncanakan.
Seperti sekarang kan bisa sesal.
Jadi untuk mendapatkan tanggal lahir lebih bagus.
Ya bisa itu.
Kemudian orang-orang ketika sedang mengalami permasalahan.
Bagaimana cara way out-nya.
Ya juga cari ke kita.
Untuk mencari tahu apa yang harus dilakukan.
Jadi lebih kurang seperti berbagai segi.
Atau mungkin melakukan perjalanan misalnya itu juga.
Perjalanan itu iya.
Tetapi perjalanan pada masa sekarang ini.
Ini sudah merupakan suatu yang umum.
Kecuali dari tanggal lahir dia.
Saya melihat di tahun tertentu, bulan tertentu.
Ada bahaya perjalanan.
Saya akan kasih pesan.
Jangan pergi jauh di bulan tersebut.
Nah, ini kalau misalnya kalau tanggal untuk nikah misalnya.
Dan bangun rumah.
Atau beli rumah.
Itu sudah jadi tradisi. Nah, ini.
Tapi itu ada ininya.
Sebetulnya itu lebih kepada suatu keinginan.
Efektivitas dari feng shui-nya ini.
Bisa dikatakan benar.
Tetapi kalau mengatakan seluruhnya benar,
Saya tidak berani mengatakannya.
Itu ada unsur suatu harapan.
Untuk mencapai sesuatu yang sempurna.
Di kemudian hari.
Memiliki tanggal lahir masing-masing.
Atau bisa cerai.
Dari tanggal lahir dia itu sudah tertera.
Biar mendapatkan tanggal yang bagus.
Di dalam pernikahan.
Tiba saatnya tetap ada permasalahan.
Jadi kalau hal seperti itu.
Bisa dikatakan itu hanya suatu keinginan.
Untuk mendapatkan suatu hasil yang baik.
Kalau bisa tidak.
Tetapi kejadian itu.
Itu juga didorong.
Oleh keinginan seseorang itu sendiri.
Jadi orang bisa mengubah lah istilahnya.
Ketahui, dia bisa mengambil langkah-langkah.
Dia bisa mencegah.
Mitigasi.
Dengan ngambil langkah-langkah tertentu.
Nah, kalau misalnya ini.
Tapi hujan itu berkah ya?
Kita masih ada beberapa menit lagi.
Misalnya dalam letak ruang.
Nah, kan masalah ruang.
Dan juga posisi ini.
Rumah pintunya di mana.
Dan lain sebagainya.
Bermanfaat misalnya bagi kesehatan.
Suatu kelemahan di dalam sistem.
Itu bisa diperbaiki.
Saya baru dapat feedback.
Bahwa saya pernah beberapa tahun lalu.
Ketemu seorang klien.
Saya mengatakan rumah ini.
Bisa dapat masalah pengadilan.
Kemarin ketemu kembali.
Saya mendapat musibah.
Suatu tempat yang bisa menyebabkan sesuatu.
Ini memang hujan.
Pindah dulu ya.
Kita harapkan hujan itu memang membawa berkah ya.
Di dalam kombinasi tanggal lahirnya.
Satu di jam.
Satu di hari.
Jangan tinggal di rumah yang ada ke.
Saya masih ditemani.
Tahun baru Imlek.
Kita sudah banyak sekali belajar ya mengenai ilmu Feng Shui itu dan juga kegunaannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan memang secara ilmu ini ada rumusnya dan berdasarkan dengan, ya saya lihat ini seperti ilmu fisika, ilmu alam ya. Ya,
Nah, kalau biasanya Feng Shui ini secara praktek itu paling sering digunakan untuk menata taruhlah ruangan.
Ini mungkin yang menarik ya, apalagi tahun ini, beberapa tahun terakhir ini kita lebih banyak tinggal di rumah.
Mulai sibuk menata dan mungkin juga menanam, bercocok tanam, menempatkan bunga dan lain sebagainya.
Tapi secara keseluruhan, Master Xiang ini, apa rumus-rumus yang harus kita ingat ketika kita menata tempat pertama, tempat kehidupan kita?
Apa yang harus kita pikirkan dan misalnya kalau bangunannya itu istilahnya kurang cocok feng shui-nya.
Lakukan untuk mengurangi dampak negatifnya?
Jadi begini, feng shui itu sebetulnya berlaku personal, tempat per tempat tuh berbeda-beda.
Dia memiliki cara tata, karakter, dan lain-lain yang berbeda-beda.
Akan tetapi ada secara keseluruhan suatu tempat apabila terjaga bersih.
Kemudian aliran udaranya baik, saluran airnya lancar.
Rapi.
Nah, itu sudah ada nilai plusnya.
Sisanya itu hanya dari segi apakah energinya nyampai apa enggak gitu loh.
Itu yang kita atur oleh orang-orang yang memang ahlinya.
Tapi secara garis besar bagi siapa pun, yang penting membuat bersih, membuat rapi itu sudah benar.
Jadi kebersihan, kerapihan, jadi rumah yang misalnya berantakan, itu ya jelas memang tidak enak dipandang.
Jadi lebih ke common sense ya, Mas.
Tapi katanya ada yang berkaitan dengan arah ini.
Angin juga utara, misalnya selatan, barat, timur.
Katanya kalau pintu masuk lebih bagus tidak menghadap ini.
Ini bagaimana secara general?
Jadi secara umum dalam itu sistem.
Secara sistem, apabila dia itu tanah terbuka, dia itu belum memiliki satu arah sistem yang pasti.
Tapi dia masih itulah, masih umum, masih majority.
Tetapi ketika suatu bangunan didirikan,
Di mana pintu bangunan tersebut menghadap, itu akan menimbulkan arah bagi sistem bangunan tersebut.
Tentang arah mana yang terbaik, ada arah mana yang tidak baik, itu ada perhitungan-perhitungannya tersendiri.
Jadi tidak bisa digeneralisir.
Kemudian kalau ada orang mengatakan shio tertentu harus hadap ke arah tertentu, itu tidak benar.
Itu tidak benar.
Pada prinsipnya feng shui itu kalau tertata baik, siapa pun itu orangnya.
Bahkan binatang peliharaan kita pun tinggal di situ, dia akan sehat dan akan bagus.
Jadi kita tidak perlu terpengaruh oleh.
Harus hadap ke A, harus hadap ke B, dan lain-lain.
Yang akan terpengaruhi dengan.
Yang harus membutuhkan arah tertentu.
Contohnya siapa? Siapa siapa saja?
Maksudnya ya orang dengan apa?
Oke, orang yang misalnya di dalam kombinasi tanggal lahirnya.
Memiliki naga dan kelinci.
Satu di jam, satu di hari.
Apabila untuk tinggal rumah, sebaiknya jangan tinggal di rumah yang ada ke timur, barat persis.
Nah, itu memang kurang. Jadi.
Jadi ini sangat, tapi secara umum kita khususnya untuk.
Ya, secara umum oke.
Secara umum yang penting adalah rumah itu tertata dengan rapi.
Dan mungkin penerangannya juga.
Penerangan, aliran air, aliran udara, nah itu penting.
Itu penting.
Jadi jangan sumpek gitu.
Jadi udaranya gitu masuk.
Tapi kalau dari segi bisnis, nah saya lihat kan apalagi kalau kita melihat bangunan bangunan komersil lah.
Nah, ini katanya wah, feng shui-nya harus pas ini.
Supaya bisnisnya juga.
Ada nggak rumus tertentu dan ada nggak contohnya mungkin yang bisa secara sukses gitu?
Secara garis besar ya, untuk hunian sama untuk bisnis.
Dia ada dua ketentuan yang berbanding terbalik.
Kalau untuk hunian, itu dia harus ada di dalam 闹中之静。
Artinya dia harus berada di dalam sebuah lingkungan yang sunyi.
Di antara lingkungan yang ramai.
Jadi artinya dia tinggal di suatu lingkungan yang tertata baik di dalam suatu komplek.
Tetapi begitu keluar dari komplek, di situ sudah ada toko-toko, ada keramaian.
Itu adalah yang paling ideal untuk hunian.
Sedangkan untuk Bitmate justru terbaliknya.
Jadi dia harus berada di suatu sistem yang dia jauh dari.
Pasar yang sangat besar, sangat ramai, tetapi memiliki hunian yang tenang.
Dengan demikian, pasar itu akan timbul memang khusus untuk hunian sekitar dia.
Jadi itu yang.
Tapi lebih ke ya ini kan common sense ya.
Saya lihat ini kan semuanya kan sangat masuk akal.
Tidak mungkin dia akan berhasil kalau di tengah bukan keramaian lah istilahnya.
Dan rumah juga idealnya kan tenang.
Tapi kalau keluar bisa cepat kita misalnya mendapatkan atau belanja dan lain sebagainya.
Tapi yang saya lihat itu ada juga yang berkaitan dengan warna.
Katanya kalau harus pakai kalau warna merah atau warna kuning lebih hoki.
Atau kalau ada benda benda tertentu, mungkin ada cermin atau peletakan.
Itu bagaimana menurut Master Feng Shui?
Apakah ini relevansinya dan manfaatnya apakah memang
Masing-masingnya memang ada pengaruh-pengaruhnya.
Warna itu sebetulnya ada suatu cara self terapi.
Karena warna bekerja pada segmen mata timbul ke pengaruh mentalitas kita.
Jadi ketika seseorang sedang berkabung, berada dalam suasana yang sedih.
Dia cenderung menghindari perang.
Cenderung ngumpet di kegelapan.
Apabila kita bisa membawa ke tempat yang terang.
Kita bisa mengkasih pakai warna-warna yang cerah, yang meriah.
Maka akan membangkitkan suasana hatinya yang riang.
Itu adalah semacam shock therapy.
Kalau seseorang disuruh pakai warna tertentu setiap hari.
Lama-lama nggak ada gunanya.
Biasanya saya setiap hari pakai hitam ya.
Jadi tidak ada pengaruhnya, tidak ada relevansinya.
Tapi biasanya kalau pakai warna merah itu langsung menonjol. Wah.
Kelihatannya lebih happy gitu.
Lebih percaya diri. Orang lagi marah Disuruh.
Pakai merah tambah marah. Tambah marah lagi.
Jadi lebih.
Atau biasanya kalau di rumah sakit itu biasanya warnanya adem kan.
Ada hijau atau biru membuat hatinya juga lebih Tenang. tenang.
Tapi kalau benda bagaimana?
Wah, ini kalau ditaruh.
Kura-kura di sini atau kalau ada kristal di sini atau taruh cermin.
Benda itu kalau dalam penerapan feng shui itu ada dua hal.
Satu adalah menghias.
Satu adalah memang untuk menetralisir atau menyeimbangkan energinya.
Jadi di dalam rumah setiap tempat dia mewakili elemen-elemen tertentu.
Ada elemen api, ada elemen tanah, elemen air, dan lain-lainnya.
Nah, ada tempat-tempat tertentu yang elemennya tidak seimbang.
Elemen mentok misalnya.
Nah, kalau elemennya mentok itu kita perlu penyeimbang.
Contohnya di mana yang elemen?
Contohnya kalau misalnya ada elemen api berantem sama elemen air.
Di dapur itu biasanya.
Cuci piring dan masak itu kan semua.
Nah, kita sering mendengar orang ya.
Oh, di dapur itu bisa kasih hiasan apa tanaman hias.
Nah, tanaman itu apa? Itu kayu.
Karena kayu itu bisa memperantarai antara air ke api.
Air menghidupkan kayu, kayu menghidupkan api.
Jadi itu sebagai penyeimbang.
Kalau misalnya di situ ada lukisan gitu.
Lukisan itu juga kalau lukisan dengan warna yang mencolok.
Dia akan mewakili elemen tertentu.
Jadi ini tergantung elemennya.
Ini menarik ini.
Dapur jadi ada api, tapi ada juga air, kayu bisa.
Logam juga bisa dong untuk menetralisir.
Biar ini, biar nggak terlalu sering cekcok ya di dapurnya.
Apalagi kira-kira benda-benda yang bisa menetralisir atau membawa keberuntungan ini biasanya. Nah, tentu di
Sebenarnya semua benda dia.
Ada keterwakilan sifat elemennya.
Jadi untuk meletakkannya.
Kita harus melihat tempatnya.
Contohnya benda seperti apa?
Nggak bisa sembarangan taruh.
Kalau misalnya suatu tempat yang apinya sudah sangat membara.
Kita taruh lagi benda-benda yang bentuknya segitiga.
Maka tambah membaralah tempat itu.
Oh, tambah panas.
Itu akan mempengaruhi mood daripada.
Orang yang tinggal di situ.
Wah, sebenarnya Master Shani, saya banyak sekali pertanyaan yang ingin ini saya tanyakan.
Karena ini sangat sangat menarik.
Tapi secara keseluruhan.
Bagaimana suasana hati yang kita akan dapatkanlah untuk tahun 2023 ini?
Dan mungkin yang perlu kita ingat dalam menghadapi tahun 2023 ini.
Tiga ini kita tahu semua ini adalah kelinci air.
Kita nggak perlu lihat dari air atau nggak air.
Kecil itu kelincinya.
Jadi lucunya ya kita timbul suasana hati yang enak, yang senang gitu ya.
Yang apa ya?
Gemas terhadap kelinci tersebut.
Jadi kalau kita bisa memelihara perasaan tersebut sepanjang hari.
Berarti kehidupan kita juga akan ikut bagus.
Oke, waduh, senang sekali.
Kalau kita mendengar berita seperti ini.
Master Hong Xiangyi, terima kasih banyak.
Semoga kita juga sukses semua.
Dan Indonesia juga baik-baik.
Ucapkan 恭喜发财 kepada semua pemirsa ya.
恭喜发财。
Semoga tahun 2023 merupakan tahun berkah, tahun yang kaya raya dan bersisa-sisa.
Amin. Terima kasih banyak.
Ya, demikian dengan Master Hong Xiang Yi, Master Feng Shui.
Dan demikian pula Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari depan Pagoda Kuan Yin.
Dan tentu saja jangan lupa acara ini dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi terima kasih atas perhatiannya.
Sampai jumpa, stay safe. Bye bye. Oke.